Badan Pengawas Obat dan Makanan segera menghentikan peredaran sebuah merek makanan pendamping ASI.
Alasannya produsen tidak memiliki izin edar.
Aksi ini menyusul pemeriksaan di pabrik makanan bayi tersebut di daerah Tangerang, Banten kemarin.
Produk bermerek Babyluck seperti yang Anda saksikan saat ini di layar.
Yang pabriknya diperiksa hari Minggu sudah beredar ke masyarakat sejak tahun 2009.
Padahal produsen belum memiliki izin edar resmi dari Badan POM.
Hasil uji laboratorium Badan POM menyatakan.
Produk tersebut memiliki bakteri yang melampaui ketentuan dan bisa menyebabkan diare.
Produk-produk untuk makanan pendamping ASI itu harus melalui izin edar.
Registrasi dulu dari Badan POM.
Kali dari situ kita melakukan evaluasi.
Apakah aman, ya, tidak mengandung bakteri yang merugikan kesehatan bayi.
Dan juga nutrisinya terjamin.
Mengerikan ya, bayi usia dengan usia segitu dengan makanan pendamping ASI yang tidak lolos dari laboratorium BPOM.
Masih terkait informasi yang sama, pada hari yang sama pula.
Badan POM dan Balai Besar POM Provinsi Banten kembali mendatangi pabrik merek makanan bayi yang sama pada siang harinya.
Artinya sudah dua kali ya.
Namun rombongan tidak bisa masuk untuk penyelidikan lebih lanjut ke dalam pabrik.
Karena dicegah oleh kuasa hukum pemilik pabrik.
Minggu siang, BPOM Pusat mendatangi lokasi pabrik makanan pendamping ASI atau MPASI.
Bermerek Baby Luck di kawasan pergudangan Taman Tekno BSD Tangerang Selatan.
BPOM bermaksud mengadakan penyelidikan ulang terhadap proses produksi makanan bayi.
Yang sebelumnya digerebek karena tidak memiliki izin edar dari BPOM.
Namun pihak BPOM tidak berhasil masuk ke dalam pabrik.
Dan hanya ditemui oleh kuasa hukum PT Hasana Boga Sejahtera selaku produsen makanan.
Pabrik sendiri dalam keadaan tergembok dan sudah berhenti beroperasi untuk sementara.
Sekarang saya datang dengan niat baik untuk bertemu pemiliknya.
Pemiliknya tidak ada. Tadi dihadirkan di sini adalah lawyernya.
Tapi lawyer yang tidak ada legal, kelihatannya belum legal juga.
Ya, jadi kami tidak mau berkomunikasi.
Itu ada barang berbahaya yang beredar di mana-mana kan.
Karena tidak ada jaminan kan.
Sebelumnya pada Kamis sore, BPOM Provinsi Banten menggerebek pabrik tersebut.
Namun belum melakukan penyegelan.
BPOM mengklaim memiliki hasil uji lab yang menunjukkan potensi bahaya dalam makanan pendamping ASI ini.
Namun pemilik pabrik membantah dan menyatakan juga memiliki hasil uji dari laboratorium independen.
Yang membuktikan produk mereka aman.
Kasus ini sempat menjadi perhatian netizen.
Karena BPOM dianggap mempersulit dan mematikan industri usaha kecil dan menengah.
Fahrul Rozi, Tangerang Selatan.